Istirahat di tempat.
Tadi.
Istirahat.
Waduh, waduh, waduh.
Katanya pernah belajar pramuka.
Istirahat di tempatnya.
Cuci kakinya.

oh yang sikap sepuluh kakinya dibuka gitu ya
Ngomong kagak tapi.
Jelas haluan.
Istirahat di tempat.
Gerak.
Ah.
bukan kayak gitu

kamu tuh banting kayak gini dong
Jangan banting kayak gini.
Kamu tuh banting kayak gini.
Kamu udah selesai makan, udah baca doa setelah makan belum?
Di sini siapa yang hafal doa setelah makan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahillazi atau amana wasaqona wa ja'alna minal muslimin. Iya, bagus. Nah, Amelia, dan untuk
Yang lainnya kalian wajib hafalin itu ya. Pokoknya setelah makan harus baca doa setelah makan. Fahim?
Sembari menemani makan kalian, Ustadz ingin memberikan sedikit pengumuman tentang.
Ekstrakurikuler baru ya. Jadi Sabtu ini akan ada ekstrakurikuler pramuka. Ya, baik. Yang akan
Diadakan satu minggu sekali ya. Dan untuk itu kalian semua diwajibkan untuk memakai seragam.
Pramuka. Nah, bagi yang belum mempunyai seragam pramuka, nanti langsung aja ke ruang guru ya. Dan.
Apa itu tujuannya diadakannya ekstrakurikuler pramuka?
Ayo. Tujuannya adalah untuk melatih kerjasama dan.
Kekompakan kalian semua ya. Jadi nanti Ustadz akan bikin kalian itu beregu dan berkelompok.
Pahim tuh? Ya udah kalau gitu lanjutin makannya ya. Jangan sampai mubazir, habisin ya. Ustazah mau keluar.
Sebentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nanti aku bakal kasih tahu kalau misalnya yang lain tuh pada ikut kelompok aku, nanti aku bakal.
Kasih pramuka, seragam pramuka. Bagus nih ide aku. Bagus banget, bagus. Pasti berhasil.
Juta, juta, juta. Orang kaya ini mau ngebagi-bagi seragam pramuka. Tapi kalau kalian mau ikut kelompok sama aku.
Barengan kelompok sama aku. Tenang aja, semuanya gratis.
Orang kaya, anaknya Babe Juki Herlino yang sai.
Oh ya, Bang.
Emang kudu ada tim.
Kaki saya main dudukin aja.
Pade kasih Pade.
Musa, itu ngapa muka ditekuk-tekuk begitu?
Saya ini lagi pusing banget.
Positif Pak De, Pasri Kiti.
Dan saya sudah terlanjur bilang kepada anak-anak.
Kalau saya tuh bisa.
Padahal kan saya tuh lupa dasar-dasar pramuka itu seperti apa.
Kalau soal pramuka mah itu saya jagonya.
Masalah baris berbaris itu urusan saya.
Ini perlu bukti nih.
Eh, begini aja.
Pak De, Pak Ustadz Musa, Satam.
Ini gimana? Tuh regu.
Biasanya kalau yang perempuan ngaba-ngabain langsung dapet.
Supaya saya tuh gak kelihatan kurang di mata anak anak.
Supaya kelihatan jago.
Tetep wibawa.
Perhatian pada seluruh barisan.
Pade, mau mundur apa saya ketrik nih?
Di mana-mana mah di dadanya Pak Burus kan.
Kenapa lari ke bibir?
Barisan saya nih kalau dadanya pada lurus.
Tapi ada satu yang maju itu namanya kagak rapi.
Istirahat di tempat.
Istirahat.
Waduh, waduh, waduh, waduh.
Katanya pernah belajar pramuka.
Istirahat di tempat yang
Cuci kakinya.
Saya kata kali.
oh iya yang sikap sepulang itu kakinya dibuka gitu ya
Istirahat di tempat.
Kal, aku kan gak pernah pramuka.
Aku mau nanya, pramuka itu ngapain aja sih?
Banyak banget tuh.
Contohnya ada sandi morse.
Oh, prakteknya itu gimana, Kal?
Contohnya nih dari A sampai C.
Itu A. Nah, kalau B nih begini nih.
Nah, kalau C begini.
Kalian berisik banget sih.
Ini tuh waktunya tidur.
Bukan buat peluit-peluit.
Bukan buat tiup-tiup.
Mending aku ke tempat Indra sama Lukman aja.

Assalamualaikum. Banget sih.
Kayak.
Ulala banget.
Waalaikumsalam. Sobri, ikan teri.
Di dalam.
Kamu ngapain keluar malam-malam? Hah?

Ada sayuran di atas bakul. Cakep tuh. Anak kecil keluyuran. Orang apa tuyul? Orang apa deh? Kamu juga jangan suka memfitnah ini.
Haikal deh, Haikal itu udah sadar, nggak mungkin dia nakal. Tapi beneran Pak De, Pak De kalau nggak percaya.
Cek aja sendiri. Ulala. Bener kan? Pak Ustadz, iya Pak De. Alangkah baiknya.
Benar apa kata Sob? Betul itu, Pak De. Memang segala sesuatu itu harus dicek dan dipastikan kebenarannya.
Air dangkal isinya ubur-ubur. Cakep. Dodot sama Haikal.
Lagi tidur. Tapi tadi berisik banget. Pak De, Pak Ustadz, tadi dia pelit-pelit. Keren di Pangalengan. Cakep.
Kita buktikan ini tidur beneran apa bohongan.
Pade, kita harus buktikan. Saya belum percaya kalau mereka ini tidur sebelum.
Saya melihat dengan mata, kepala, pundak, lutut kaki saya sendiri. Cakep, cakep.
Maaf, suara ringtone WhatsApp.
Ada ringtone yang lain apa Pak De?
Eh, sama aja dong.
Sepertinya mereka benar-benar tidur sih dari suara ngoroknya ya.
Baik kalau begitu Sobri, malam ini kamu tidur di kamar Indra aja ya.